Aku sama Junaedi sekarang udah punya gerobak bajigur.
Nasib kamu sama Junaedi memang mujur.
Mulai besok, aku sama Junaidi udah gak nganggur.
Bagus kalau gitu mah.
Saya ikut bersyukur.
Kita ngobrol di dalam.
Dengan Bapak Firman Sapitra?
Kami tunggu kehadirannya di Polsek Sumur Bandung.
Lihat Juwita di Braga.
Dia mau buntutin terus.
Sampai tahu Juwita tinggal di mana.
Kita harus tahu keluarganya.
Kita harus punya orang bisa ngejamin.
Palsu ganda.
Kenapa Kemot dijadiin korban?
Dia harus lenyap.
Dia berkhianat dari teman-temannya untuk kita.
Kalau terus kita pelihara.
Dia akan berkhianat juga pada kita.
Kamu berkhianat ke teman-teman kamu di terminal.
Mau apa kamu sekarang?
Saya membayar kesalahan saya.
Saya nggak tahu.
Saya butuh nasihat Akang.
Kamu sudah sadar.
Kesalahan kamu apa?
Kamu sudah gak butuh nasihat.
Kamu harus tetap bersama Jamal.
Sekarang saya butuh bantuan kamu.
Saya perlu informasi.
Bagaimana keadaan Gobang sekarang?
Saya mendengar kabar.
Ada bendera kuning dipasang di tiang listrik.
Saya ditelepon sama polisi lagi.
Disuruh ke kantor polisi lagi.
Saya juga perlu informasi.
Di mana keberadaan Dik Dik sekarang?
Memangnya kenapa, Bos?
Kamu gak perlu tahu.
Saya sama Pipit harus pergi.
Kok nggak ada?
Enggak. Memang.
Enggak juga. Kenapa?
Mungkin bajigur udah.
Masa gitu?
Nganggur. Iya. Halo.
Ubed. Ya. Aku sama Junaedi sekarang udah punya gerobak bajigur. Wah, nasib kamu sama Junaedi memang.
Mujur. Iya, mulai besok aku sama Junaidi udah nggak nganggur. Bagus kalau gitu mah. Saya ikut bersyukur.
Saya nanya-nanya dulu ke mana belinya. Pantesan Akang perginya lama. Saya dikasih tahu Bu Haji.
Kita barusan jalan jauh tahu. Iya, tahu. Telapak kaki panas, betis kenceng. Nanti.
Setiap hari kita bakal begini, kayak Ubed, berangkat, pulang, dorong gerobak.
Akang udah pulang, kenapa nggak masuk? Pamer dulu sama si Ujang.
Ini bukan? Iya.
Itu apa? Es jeruk kelapa? Iya.
Ini gimana cara makainya? Gini, barusan aku.
Mikir lagi, kayaknya repot kalau kita langsung jualan dua. Jualan comro sama bajigur. Mending
Jualan bajigur aja, aku bantuin kamu. Kita udah bilang mau ada dua gerobak. Yang satunya lagi.
Ubed aja jualan cilok. Tapi kesepakatan kita sama yang punya kafe nggak gitu. Mending kamu tanya dulu aja.
Tadi Mus sudah diajarin di tempat belinya.
Kalau kamu jualan ciloknya pindah ke kafe sama aku sama Junaidi.
Kirain udah pasti.
Kamu sudah nggak bayar.
Terus malah bikin saya dikurung sama polisi.
Tenang, Pak, silakan duduk.
Oke, nggak masalah.
Terima kasih, Pak.
Kamu saya suruh sembunyi. Kenapa muncul?
Saya mau ikut perang.